Butuh banyak hiburan? Di aplikasi RCTI Plus, ngapain aja bisa.
Ampunilah hambamu ya Allah.

Om Adit. Kamu diam. Anak kecil tuh.
Mama jangan.
Ngebohong loh, nanti dihukum Allah.
Udah masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk, masuk.
Bener kan? Rencana Mama berhasil.
Iya, tapi nanti kalau dia pulang terus lihat kenyataannya kayak begini, kamu mau bilang apa?
Udahlah, tenang aja. Yang penting dia balik dulu ke sini.
Jangan sampai dia kawin sama perempuan kampung itu.
Dia harus kawin sama keponakanku.
Assalamualaikum.
Saya bawakan panganan.
Kecil buat di rumah. Fatimah, jangan berpura-pura.
Maksud ibu apa sih, Bu?
Kamu sudah mengorbankan kebahagiaan anakku si Ajis.
Dan kamu memilih anak kota itu.
Dan sekarang kamu datang ke rumahku berpura-pura baik.
Berpura-pura ramah dengan kami.
Enggak, ibu pasti salah paham.
Ibu tolong dengarkan dulu penjelasan dari saya.
Tidak. Kurang apa kami dengan kamu, Fatimah?
Kurang baik apa kami dengan Saskia?
Inikah pembalasan kamu?
Kamu cepat pulang. Kamu cepat pulang.
Jangan sampai saya semakin marah dengan kamu.
Bu, saya mohon, saya kasih penjelasan dulu sebentar sama Ibu.
Sudah, saya tidak perlu penjelasan kamu, Fatimah.
Jangan menambah sakit hati kami semua.
Tinggalkan kakek sendiri.
Nggak ada apa-apa kok, Kek.
Sudah, kakek sudah kebal.
Sudah tidak bisa kamu bohongin lagi.
Bener kayak Nadia nggak ada apa-apa.
Kalau pernikahan Nadia nanti ada ayah sama ibu.
Loh, kan ada kakek.
Sama saja kan?
Atau kamu memang tidak senang kakek hadir di sana nanti?
Ya Allah, kakek jangan ngomong kayak gitu dong.
Kakek itu kan orang yang paling penting buat Nadia.
Nadia lagi berhayal.
Nadia pasti akan senang banget.
Kalau di sana ada kakek, ada ayah, dan juga ada ibu.
Kakek yakin mereka pasti sangat bahagia dengan pernikahanmu nanti.
Selamat siang, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau beli.
Beli alat tes kehamilan.
Alat Samuel.
Tunggu sebentar ya.
Berapa harganya, Mbak?
Apa? Om lo kena serangan jantung.
Iya, dan lumayan parah.
Jadi lu bakal pulang ke Jakarta dong?
Terus gimana dengan pertunangan lo?
Ya, gue usahain dalam 1-2 hari udah balik lagi.
Jadi kapan lo berangkat Jakarta?
Sekarang gue mampir ke rumah Saskia dulu.
Karena gue gak enak kalau tiba-tiba pergi gitu aja ninggalin dia.
Tolong izinin ke pihak rumah sakit ya, karena gue nggak sempet ngomong.
Nih, aku bawain contoh-contoh gaun pengantin.
Coba deh, kamu harus lihat pokoknya. Nih.
Enggak, aku mau pakai kebaya aja.
Nat, kamu tuh norak banget ya.
Ini beda, Nat. Ya ampun.
Keren-keren banget, lihat deh.
Nia, kalau aku pakai gaun kayak gitu yang ada aku nggak bisa sholat.
Yaudah Gi, mendingan kamu sholat daripada ngurusin gaun nggak penting.
ambil lah amang ambil ambil amang ini ya allah
Ya Allah.
Aku hamil.
Saskia mana?
Saskia belum pulang. Masih ada.
Ibu ada, tapi lagi tidur.
Apa sekarang saya temuin Saskia di sekolah ya?
Kamu nggak apa-apa?
Kok buru-buru banget?
Gak ada apa-apa.
Bilang aja sama ibu kalau sekarang saya harus ke Jakarta.
Ya, ini urgent, Ardi.
Om saya sakit keras.
Jadi saya harus segera ke sana.
Sampaikan aja sama ibu.
Sekarang saya mau jemput Saskia.
Dan sebelum ke Jakarta saya antar dia ke sini dulu. Ya.
Kalau Aditya ke sini.
Ibu kan lagi tidur di kamar.
Ibu nggak tidur di kamar.
Katanya mau ke Jakarta, Bu.
Hari ini? Sekarang?
Tapi dia bakalan balik lagi, Bu, sebelum tunangan.
Lagian juga sekarang lagi jemput Saskia di sekolahan.
Udah deh, Ibu tenang aja ya.
Nggak ada apa-apa kok.
Ardi keluar dulu ya, Bu.
Mau beli oleh-oleh, Bu.
Buat keluarganya Aditya di Jakarta.
Masa nggak dibawain oleh-oleh, Bu?
Ya udah, Ibu sekarang di rumah ya, Bu.
dekat dulu bu
Kamu serius banget?
Lagi mikirin apa sih?
Pengen cepet-cepet pulang.
Gimana nih persiapan pertunangannya?
Alhamdulillah semuanya lancar-lancar aja.
Kamu dapat calon seperti Dokter Aditya.
Baik, taat lagi.
Kamu gak apa-apa kan?
Aku cuma sedikit capek.
Kita ke ruang guru aja yuk.
Aku pulang duluan aja ya.
Selamat istirahat ya, Sas.